Dan saudara, puncak arus mudik melalui jalur kereta api di Medan, Sumatera Utara diprediksi terjadi mulai hari ini hingga esok hari.
Untuk mencegah lonjakan penumpang, PT KAI Divisi Regional 1 Medan akan menambah perjalanan Medan Rantau Prapat sebanyak dua perjalanan hingga 21 April mendatang.
Sejak pagi, sejumlah pemudik terus berdatangan ke stasiun kereta api Medan.
Ada 3 jalur tujuan melalui stasiun kereta api Medan, yakni Tanjung Balai, Kisaran, dan Rantau Prapat.
Puncak arus mudik melalui jalur kereta api akan berlangsung hari ini dan esok dilihat dari banyaknya jumlah penjualan tiket.
Untuk mengantisipasi lonjakan penumpang, PT KAI Divre 1 Sumut menambahkan perjalanan KA Sribilah Utama.
Fluktuatif, maksud kami Sribela Utama fakultatif relasi Medan Rantau Prapat sebanyak dua perjalanan sejak 31 Maret hingga 21 April mendatang.
Pantauan terkini puncak arus mudik dengan moda transportasi kereta api di Medan, Sumatera Utara. Kita tanyakan langsung pada jurnalis Kompas TV ada Jenny Sihombing di stasiun kereta api Medan.
Jenny, hari ini diprediksi menjadi puncak arus mudik bagi para penumpang yang menggunakan kereta api di Medan.
Lalu bagaimana kondisi terkini dari sana?
Ya baik Bella dan saudara, hari ini dan juga besok itu diprediksi menjadi puncak arus.
Dan untuk siang tadi kami juga sempat memantau terakhir keberangkatan dari untuk rute Medan Rantau Prapat pada pukul
kami juga melihat ada ratusan para penumpang yang berdatangan ke stasiun kereta api
Ratusan para pemudik yang mengantri dan juga menunggu untuk melakukan perjalanan dari Medan Rantau Prapat.
Dan untuk terkini informasi yang kami dapatkan ada sebanyak 63 ribuan para pemudik yang sudah melakukan mudik.
Sementara untuk penjualan tiket sendiri itu sudah mencapai 50%, yakni sebanyak 100 ribuan dari 200 ribuan tiket yang tersedia.
Dan ada pula tiga tujuan favorit.
Atau tujuan yang paling banyak menjadi jalur perjalanan para pemudik, yakni Rantau Prapat, Tanjung Balai, dan juga Kisaran.
Laporan Anda, tiket yang ada di kereta api Medan sudah terjual hampir 50%.